Aku sudah menghabisi para santrimu.
Dulu kamu menjadikan para santrimu sebagai pasukan untuk membinasakan aku.
Sekarang aku datang untuk membinasakan para santrimu.
Pada hakikatnya ikhlas adalah urusan hati.
Ikhlas adalah perwujudan kerelaan hati.
Tidak ada penyakit hati.
Dengki dan dendam.
Ada yang tidak faham?
Kalau kamu merasa hebat, bangunlah dari kematianmu. Hadapi aku. Coba.
Wa la ilaha illallah, Allah.
Wa la ilaha illallah.
Diundang. Kalian bersiap.
sampai jumpa lagi
Aku.
Berani.
Kali kamu mengganggu ketentraman.
Aku adalah Mak Lampir.
Aku datang untuk membalaskan dendamku pada Prayogo.
Oh, aku tahu.
Pasti kamu tahu.
Ajalmu sudah dekat.
Jangan terlalu percaya diri, Lampir.
Kamu datang ke tempat yang tepat.
Aku sendiri yang akan membinasakanmu kembali.
Dan aku pastikan kau tidak akan bisa bangkit lagi.
aku sudah menghabisi para santrimu
ya allah ya karim
Boleh.
Aku
Ya, ja.
Apa yang terjadi? Kiai!
Akan kubalas semuanya.
Sekarang aku.
Nih lihat, Bopo bawa hadiah buat kamu.
Terima kasih, Bobo.
Oh, jadi cuman Farida saja yang dibelikan oleh-oleh.
Terus aku dan anak yang di kandungan aku.
Kamu tidak boleh pilih kasih seperti itu, Kang Mas.
Kamu tenang dia, Jeng.
Kang Mas juga selalu bawa hadiah buat kalian semua.
Ya udah kalau gitu Kang Mas istirahat dulu ya.
Makin hari makin kamu kelihatan cantik Diajeng.
Kang Mas jangan gombal.
Jangan-jangan di luar sana, Kang Mas merayu para gadis-gadis lain.
Mana mungkin sih aku merayu gadis lain.
Aku kan cuma punya kamu dan buatku itu sudah cukup.
Hentikan gombalan kamu, Kang Mas.
Sebaiknya sekarang Kang Mas mandi.
Tubuh Kang Mas itu udah bau asap.
Iya, bau asem dia.
Ya sudah, Kang Mas mandi dulu.
Ada apa ini?